Terima kasih Anda masih bersama kami.
Angin puting beliung menerjang sebuah ruko di Subang, Jawa Barat Minggu sore.
Akibat diterjang puting beliung, atap ruko beterbangan hingga menimpa rumah warga.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah ini.
Video amatir ini memperlihatkan detik-detik saat atap ruko milik sebuah perusahaan diterjang angin puting beliung.
Angin puting beliung ini terjadi di Kampung Jati Rawing, Desa Gunung Sari, Kecamatan Pagaden, Subang.
Dalam rekaman berdurasi 45 detik ini terdengar juga teriakan warga yang panik.
Astagfirullahaladzim. Sebelum hujan kan ada angin besar, terus bersuaranya tinggi gitu, bersuaranya gemuruh.
Terus ada suara itu mungkin ke listrik, ngebeledugnya.
Terus si sengnya langsung ke sini.
Berterbangan ke sini sama yang kuning-kuning ini langsung.
Ke sini masuk, ya ke rumah, ke itu, ke dapur, kamar, sama ini.
Sedikitnya 3 rumah warga tertimpa atap ruko yang diterbangkan angin puting beliung.
Beruntung tidak ada korban jiwa akibat musibah ini.
Dian Firmansyah, Subang.